Ayo jalan. Orang sembarangan nih, jadi celakanya begini udah kayak main ludruk beneran.
Udah.
Bapak dan Ibu kok ada di sini?
Terus kalian kenapa pada cemong-cemong putih-putih gitu?
Ini tuh tadinya saya mau ketemu sama kamu, Junaidi.
Pas saya ketok, pintunya kebuka.
Saya pikir ada maling.
Pas saya masuk, malingnya nggak ketemu, malah saya kena sial kayak gini.
Loh, ayah, ibu udah pulang?
Itu tuyul masih training.
Dateng-dateng main nyelak aja kayak angkot lu ah.
Ribet amat sih. Aduh.
Diam, diam, diam.
Nih, Upin kasih tahu nih.
Cara bukanya yang baik dan benar.
Tahu nih temen lu nih.
Begini cara bukanya.
Nyari apaan sih, Bos?
Kan gak ada orangnya.
Udah deh, gak usah banyak ngomong.
Cepet ikutin gue.
Gak bakal bisa kabur.
Buka itu. Lagi diganjel sih, Kris.
Mending Amit targetin sebelah aja deh.
Rumah sebelah lebih enak.
Mau ke target rumah sebelah.
Cantik, iya Jinny.
Nggak salah lagi.
Ini bukan disangka maling.
Udah kayak maling kita masuk rumah orang.
Walah, cemar ini nama Momi ini.
Kok malah masuk lagi?
Lho, piye?
Enak nih.
bokinnya apa itu
Bogi.
Ini kalau ada Pak Junedi datang, ini bukan lagi dituduh maling.
Ini udah maling.
Kita udah maling.
Tahu. Boleh, Nggak boleh.
Wabarakatuh.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Iya.
Tapi aku masih nggak percaya nih.
Kalau dia emang bener-bener tobat.
Liatin deh. Jelek-jelek gini, itu temen kita.
Tapi kan dia bisa aja pura-pura.
Kalau kamu emang bener-bener tobat.
Turutin semua perintah aku.
Oke tuh. Turutin ya, turutin.
Mau nggak? Mau nggak? Kalau gitu.
Kamu gendong aku sambil joget bebek.
Siap, jangankan gendong.
Jadul siap ngejalanin perintah bos kecil.
Nih awas lo nggak diturutin, Bos Jun.
Mana goyang bebeknya?
Kalau aku nggak inget pura-pura tobat.
Aku kerjain balik ini anak manusia.
Aduh, aduh, pas kecil.
Berat banget sih.
Namanya juga masa pertumbuhan.
Ibu kok bisa lupa sih ngunci pintu rumah?
Mana anak-anak lagi di luar semua lagi.
Nah, itu dia ya.
Padahal kuncinya tuh udah ibu bawa.
Tapi pintunya lupa ibu kunci.
Ya, mudah-mudahan gak ada maling deh ya.

Ian jin pakai encok.
Ada-ada aja.
Yaudah, Bos Jun.
Aduh, bos kecil, temenin Jadul pulang yuk.
Soalnya mau pulang takut ketemu jahil di jalan.
Baru kali ini nih ketemu jin, takut juga sama jin.
Setan takut sama setan.
Ada aja. Om Jin, jangan-jangan ini jebakan.
Udah, don't worry, ada Om.
Jin, udah nggak tega ngeliatnya.
Rumah orang sembarangan nih.
Jadi carakannya begini udah kayak main ludruk beneran.
Bapak dan Ibu kok ada di sini?
Terus kalian kenapa pada cemong-cemong putih-putih gitu?
Ini tuh tadinya saya mau ketemu sama kamu, Junaidi.
Tapi kamunya ndak ada.
Pas saya ketok, pintunya kebuka.
Pas saya masuk, malingnya nggak ketemu, malah saya kena sial kayak gini.
Loh, ayah, ibu udah pulang?
Saya itu ke sini mau beli mobil ini.
Saya mau beli nih.
Orang ini mobil-mobilannya Jun.
Lagian baru Raya steam tadi.
Gini, tawaran terakhir.
Ini sebenarnya juga nggak pantas 1 juta.
Cuman karena Bogi handsome-nya Momi ini yang mau.
Jangan banyak pertanyaan.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Ini. Bentar.
Enggak, enggak, enggak.
Kamu tahu nggak ini mobil itu jelek.
Dihargain 1 juta tuh bersyukur.
Bukan, kami sudah bilang kalau mobil-mobilan itu nggak dijual.
Nah, tapi tetap aja Mami dapat untung 10.
Juta kan dibeli sama kolektor itu.
Wah, berarti tante ngincer mobil-mobilannya Jun karena ditawar mahal ya?
Udah, kita nggak jual.
Udah di tangan saya, jadi milik saya.
Nggak boleh begitu, Mom.
Aduh, Pak Jun.
Pak Jun, ini saya nih atas nama keluarga Popi Dedi Dudi Dadidu.
Ini kesannya memaksa ini.
Tidak boleh sebenarnya ini.
Ya nggak apa-apa, Pak Deddy.
Kami sudah ikhlas.
Jauh amat sih rumahnya.
Kalau jauh naik bajaj.
Ikan apa di jala-jala begini?
Ah, dada aja ih.
Kasian deh lo ketangkep.
Tuh kan Om Jin.
Kita kena jebakan.
Ya abis tuh jadul mukanya melas dari dulu.
Om Jin jadi ketiga.
Kembalikan tuh Basuka kepadaku.
Enak saja.
Kata Raja Jin, kan aku boleh minjem sampai sore.
Kan pangeran udah ketangkap.
Tidak akan kuberikan.
Wah, gaswat ini.
Rasakan ini, Jahil.